Pecinta alam se-Cianjur menggelar kemah bersama atau camping ground di kawasan Puncak, Jawa Barat.
Tepatnya di kawasan kaki Gunung Gedogan, Kampung Pos Cugenang, Cianjur.
Dengan tema Ngageuing Kasadaran Pikeun Ngalestarikeun Alam jeung Kabudayaan.
Yang jika diartikan, membangun kesadaran untuk melestarikan alam dan kebudayaan.
Adapun tujuan diadakannya kegiatan ini adalah untuk mempererat tali silaturahmi antar anggota komunitas.
Selain itu, dengan diadakannya kegiatan ini diharapkan dapat meningkatkan kesadaran generasi muda.
Akan pentingnya menjaga alam dan belajar mencintai alam dan sekitarnya.
Berbagai acara pun dihadirkan mulai dari pembagian door prize hingga live akustik sehingga menambah kemeriahan acara.
Kegiatan ini diikuti oleh 17 komunitas dan 360 peserta pencinta alam se-Cianjur.
Kegiatan ini adalah kegiatan lintas komunitas Kabupaten Cianjur.
Nah, yang datang hari ini ada dari 17 komunitas kurang lebih.
Jumlah peserta itu kurang lebih ada 360 peserta.
Bertujuan untuk mempererat persahabatan, persaudaraan, sampai generasi muda hari ini memahami akan alam, makna, dan tujuan.
Salah satu peserta acara menuturkan jika acara tersebut sangat seru dan mengasyikkan.
Apa ya, kesannya seru banget sih buat ngecamp di sini, terutama dengan kegiatan yang semeriah ini. Jadi benar-benar enak.
Acara ini digelar 2 hari 1 malam, yakni Sabtu sampai Minggu 16 sampai 17 Oktober 2019.
Dan akan digelar rutin setiap tahunnya.
Yusuf Saipudin, Cugenang,